Wacana deadlock koalisi perubahan yang dilontarkan Wakil Ketua Umum Partai Nasdem Ahmad Ali.
Langsung ditanggapi oleh Ketua Umum Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
AHY tidak ingin ada pihak yang memaksakan usulannya.
Namun di sisi lain, AHY mengatakan tidak boleh ada pihak yang menolak usulan nama cawapres.
Tanpa kejelasan apa alasannya.
Kalau seperti itu, maka juga bisa disebut memaksa.
Kami juga setuju bahwa tidak boleh dalam ikhtiar membangun koalisi.
Ada yang saling memaksakan kehendak.
Ada yang saling memaksakan diri.
Contoh memaksakan tuh begini, pokoknya wajib si A.
Apa pun ceritanya, saya nggak perlu tahu urusan atau alasannya, yang penting si A.
Atau sebaliknya, saya nggak perlu tahu alasannya, yang penting jangan si.
Kami sepakat untuk tidak seperti itu sebenarnya.
Jadi kami ingin ketemu pada konsensus.
Apa konsensus yang saya maksud tadi adalah
Kita ingin kalau koalisi ini mendapatkan restu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Itu benar-benar bisa menghadirkan kemenangan.
Sebuah poros alternatif.
Sebuah poros perubahan.
Yang bisa membawa aspirasi dan.
Harapan masyarakat Indonesia.